Sebanyak 150 orang yang diduga provokator diamankan pihak kepolisian.
Pasca vonis Rizik Sihab di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Polisi pun mengamankan senjata tajam dan ketapel.
Setelah sempat terjadi kericuhan antara massa pendukung Rizik Sihab dengan aparat keamanan.
Usai sidang putusan berakhir dengan vonis 4 tahun penjara untuk Rizik Syihab.
Polisi mengamankan 150 orang yang diduga sebagai provokator.
Mereka dibawa ke Polsek Cakung, Polres Jakarta Timur, dan Mapolda Metro Jaya.
Polisi pun mendalami kepemilikan senjata tajam dan juga ketapel yang didapatkan.
Dan kedapatan dibawa oleh salah seorang yang terlibat kericuhan di Jalan Igusti Ngurah Rai, Jakarta Timur.
Masa simpatisan Rizik Sihab Kamis siang berangsur membubarkan diri.
Namun penjagaan masih dilakukan oleh pihak kepolisian.
Orang yang kita amankan ke Polsek karena tadi kedapatan juga ada membawa barang-barang berbahaya seperti senjata tajam dan ketapel. Ya, itu kita proses. Yang di Polres juga kita minta keterangan.
barang barang berbahaya senjata tajam dan ketapel
Anak. Ya, yang di Polda juga demikian sama.